Dari isu tenaga kerja asing, kita beralih ke isu tenaga kerja Indonesia yang bekerja di negara asing.
Untuk mendapatkan penghidupan yang lebih layak.
Pada perjalanannya ada yang berjalan mulus, tapi ada juga yang berhadapan dengan jalan terjal.
Singapura menjadi salah satu tujuan pekerja migran Indonesia.
Kepolisian. Para PMI yang tak mulus jalannya ini berada di penampungan yang berada di kedutaan besar.
Ragam kasus menerpa mereka dan mau tak mau mereka berada di penampungan hingga kasus mereka selesai.
Artinya, selama kasus itu masih dalam proses, para PMI ini tak bekerja tanpa penghasilan.
Para PMI yang berada di penampungan pun diberikan pelatihan sejumlah bidang.
Dari administrasi, keterampilan,
Salah satunya Weti.
PMI ini mengalami kekerasan fisik oleh majikannya selama 1 tahun 4 bulan.
Selama itu, ia memilih bertahan di bawah bayang-bayang utang potongan untuk agen.
Pemukulan itu setiap hari Mbak merasakan?
Ya nggak setiap hari, sering lah kalau dia marah gitu.
Dan Mbak tahan aja tuh, Mbak, selama setahun itu nggak ngapa-ngapain? Ya.
Kadang saya udahlah kalau mem.
Waktu majikan kalau nggak suka sama saya, pulangkan aja lah daripada saya di sini.
Daripada saya kerja di sini selalu disiksa gitu.
Terus dia nggak mulangi saya bertahan aja lah.
Kepikiran saya kalau pulang kan ibarat belum potongan kan diambil 35 juta. Uang dari mana gitu.
Jadi saya sampai potongan aja lah habisin.
Berarti setahun 8 potongan. Iya. Gaji lancar?
Kasus kekerasan fisik ini masih ditangani kepolisian setempat.
Kedutaan Besar Republik Indonesia mengimbau agar PMI yang mengalami kekerasan atau permasalahan lainnya bisa melaporkan hal tersebut.
Caranya selain datang langsung ke KBRI, PMI bisa melaporkan aduan melalui call center atau aplikasi di indonesialabour.org.
Jadi soal aduan apa segala macam kita bisa.
Kan kita juga dalam rangka melengkapi data yang ada, kita meluncurkan kartu.
Ini saya kasih lihat satu contoh ya kartunya.
Kartu pekerja Indonesia Singapura.
KPIS. KPIS, Kartu Pekerja Indonesia Singapura.
Kartu Pekerja Indonesia Singapura.
Ini ada kita kerjasama dengan BNI di sini.
Nah, ini KPIS ini, jadi nanti tujuannya adalah.
Selain melakukan pendataan, kita juga bisa mempermudah bagi mereka untuk melakukan komunikasi dengan KBRI.
Barcode-nya kita scan.
Ketika di-scan masuk ke dalam aplikasi KBRI Singapura.
Di sini pengaduan dia bisa langsung lakukan.
Melalui hotline, melalui aplikasi, semua bisa langsung.
Bekerja di negeri asing bukanlah keputusan yang mudah.
Beragam permasalahan sebenarnya sudah ada sejak masih di Indonesia.
Dari perekrutan dan biaya potongan gaji sampai waktu tertentu.